Setelah MK menolak gugatan sengketa Pilpres, Prabowo Gibran sah jadi presiden dan wapres terpilih.
Kini wacana pembentukan kabinet pun mengemuka.
Kita ulas wacana pembagian kursi Menteri Kabinet Prabowo Gibran.
Bersama Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia.
Wakil Ketua Umum PAN Viva Yoga Mauladi.
Dan pengamat politik Burhanuddin Muhtadi.
Selamat malam Bang Doli, Mas Viva, juga Mas Burhan. Sehat ya?
Terima kasih sudah hadir. Halo semuanya.
Saya ke Bang Doli dulu.
Sejauh ini di internal Kabinet Indonesia Maju, sejauh mana
Perbincangan soal pembagian kursi kabinet nggak mungkin dong nggak disinggung sama sekali ya.
Ya, saya kira memang pasti dibicarakan sudah sejak lama sebetulnya.
Walaupun ya dalam sistem presidensial kita ini kan itu hak prerogatifnya presiden.
Dalam hal ini hak prerogatifnya Pak Prabowo.
Tetapi karena memang pencalonan kita beberapa kali itu harus diusung oleh koalisi partai politik.
Tentu saya kira juga nanti presiden terpilih itu akan berkomunikasi dengan partai partai politik pengusung ya.
Nah, kalau kami di Golkar itu sudah mempercayakan penuh kepada ketua umum kami Pak Erlangga untuk bisa.
Menjadi mengkomunikasikan itu dengan Pak Prabowo.
Dan saya kira dulu pada saat kita membentuk Koalisi Indonesia Maju sebenarnya mungkin ya.
Sudah mulai sudah ada pembicaraan juga sebenarnya.
Nah, dengan diputuskannya kemarin oleh Mahkamah Konstitusi.
Ya, walaupun waktunya kan masih cukup panjang ya, mungkin sekitar 5 bulanan lagi gitu.
Sampai kita menuju pada pelantikan presiden.
Saya kira dengan adanya keputusan MK yang insya Allah besok saya dapat informasi akan ada penetapan di KPU.
Ya pembicaranya pasti akan lebih intensif gitu.
Sudah sampai ke sana belum? Berapa kira-kira? Belum.
Jadi saya juga sekaligus memberikan penjelasan ya.
Selama ini kan muncul angka 5 gitu ya.
Nah, sementara saya mau jelaskan bahwa sebetulnya.
Kemarin itu Pak Erlangga pada saat kita buat acara silaturahim.
Sambil memanjatkan rasa syukur dengan perolehan dari Partai Golkar.
Ya hitung hitungan aja kontribusi kita terhadap pilpres.
Raihan suara kita di pileg ya mudah mudahan dapat sekian, kira kira gitu lah.
Tapi saya kira begini, Pak Erlangga dan kemudian juga Pak Prabowo yang terutama ya.
Pasti juga sudah punya rumusan ya tentang bagaimana komposisi kabinet ini yang tentu.
Semuanya akan memenuhi unsur keadilan, menghargai proses yang cukup panjang.
Walaupun kemudian nanti pada akhirnya bisa jadi ada partai partai politik yang.
Sebelumnya tidak tergabung dengan Koalisi Indonesia Maju, itu juga akan bergabung.
Saya yakin Pak Prabowo sudah punya rumusan yang juga sudah mulai dibicarakan.
Dengan ketua ketua partai politik yang ada di koalisi Indonesia Maju.
Oke, kalau dari PAN seperti apa? Tapi sebelumnya kita akan sama-sama saksikan dulu.
Bagaimana perjalanannya sampai kita akan sama-sama menimbang bagaimana proyeksi peta politik ke depan.
Pasca putusan MK lewat tayangan berikut ini.
Presiden terpilih besok Rabu 24 April 2024. Namun Koalisi Indonesia Maju
Datang. Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani menyebut,
Gibran. Gerindra pun sempat menekankan bahwa alokasi menteri bukan.
Komitmen koalisi saya kira itu akan menjadi pertimbangan yang
Menurut Airlangga, Partai Golkar punya
Dan saya sampaikan ke Pak Prabowo.
Karena kita 15 dari 58%.
Ya banyak-banyak sedikit bolehlah.
Tapi kalau dihitung proporsinya 25%.
Siap ditugasi mengisi kabinet Prabowo Gibran.
Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra.
Agar bagaimana pembangunan ke depan.
Di pendidikan sebelum-sebelumnya.
Lalu bagaimana di Partai Demokrat selama 4 tahun terakhir?
Beliau bisa membuat partai ini menjadi sangat solid.
Dan banyak terobosan-terobosan yang sudah diakui oleh publik juga gitu.
Berbeda dengan Partai Golkar dan Demokrat,
Urusan kabinet merupakan hak prerogatif presiden.
Tapi soal kabinet itu haknya presiden terpilih.
Yang hebat-hebat banyak, di sini banyak hebat-hebat.
Perkiraan jumlah kursi DPR 2024 hingga 2024.
Parpol pendukung Prabowo Gibran antara lain Partai Golkar.
Dan PAN mendapatkan 48 kursi.
Sedangkan parpol pendukung Anies Muhaimin antara lain.
PKB mendapatkan 68 kursi.
Dan PKS mendapatkan 52 kursi.
Sementara Ganjar Mahfud dari PDIP mendapatkan 110 kursi.
Gerindra saat ini masih berupaya merangkul lawan politik di Pilpres 2024.
Jadi yang dinanti usai putusan MK.
Tadi di awal sudah diulas sama Bang Doli.
Kalau dari PAN apa tawarannya?
Tadi kan kalau dari Pak Airlangga di tayangannya kita lihat bahwa.
Bahwa ada kontribusi besar Golkar dalam kemenangan Prabowo Gibran.
Kalau dari PAN seperti apa sih tawarannya?
Pan mengucapkan syukur alhamdulillah.
Pemilu presiden sudah selesai dengan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Kita akan membuka lembaran baru.
Partai Amanat Nasional dan Gerindra itu.
Bukan hanya kawan strategis.
Tapi kawan yang paling setia.
Jadi soal berapa jumlah sesuai dengan arahan dari Ketua Umum Bang Zulkifli Hasan.
Itu kita serahkan kepada Pak Prabowo.
Sebagai presiden terpilih yang memiliki hak prerogatif.
Jadi kita akan tetap untuk membantu pemerintahan ke depan.
Dan kita akan terus untuk berjuang bersama dengan partai-partai pendukung Pak Prabowo, Koalisi Indonesia Maju.
Syukur syukur apabila nanti ada partai politik dari paslon satu.
Yang mau bergabung dalam rangka untuk memperkuat posisi politik di parlemen, di DPR.
Karena itu menjadi bagian penting dalam proses untuk peningkatan kekuatan politik di DPR.
Agar ada stabilisasi politik untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Dan program-program pemerintah bisa berjalan dengan efektif.
Sesuai dengan target dan sesuai dengan harapan masyarakat Indonesia.
Tapi sudah ada belum, Mas Viva, bergaining tipis lah begitu?
Ke Pak Prabowo sebagai pemegang hak prerogatif.
Berapa kira-kira PAN layak dapat kursi?
Soal layak tidaknya kami tidak berhitung.
Karena kami memang betul-betul perjuangan dari awal dengan Pak Prabowo itu.
Karena persamaan kesadaran ideologis dan persamaan visi misi.
Serta program yang diperjuangkan oleh Koalisi Indonesia Maju.
Di bawah kepemimpinan Pak Prabowo dan Mas Gibran itu betul betul sesuai dengan visi misi PAN.
Jadi dengan adanya kondisi seperti ini.
Saya yakin di koalisi Indonesia Maju tidak ada keributan soal posisi dan komposisi di kabinet.
Jadi proses seperti itu ya kita serahkanlah sepenuhnya kepada presiden terpilih.
Sudah makan asam garam pasti PAN maupun Golkar.
Saya ke Mas Burhan, namanya lobby nggak mungkin ya di panggung depan seperti saat ini.
Tapi seenggaknya kalau bicara soal tadi, setiap parpol pasti sudah ada hitungannya, kontribusinya sebesar apa.
Tadi PAN juga bilang sebagai kawan setia, tapi Gerindra bilang jangan berdasarkan jumlah perolehan kursi.
Nah, itu bagaimana untuk mengkonversi itu ke kursi menteri atau benefit di pemerintahan Prabowo Gibran?
Yang akan didapatkan masing-masing parpol, Mas Burhan?
Ya, tentu saja di panggung depan partai partai yang mendukung Pak Prabowo Gibran tidak akan menyampaikan secara terbuka.
Terkait dengan komunikasi.
Masalah power sharing. Karena itu rumusan yang didiskusikan di panggung belakang.
Di panggung depan semua partai akan membicarakan bahwa ini adalah hak prerogatif presiden.
Tetapi di panggung belakang saya tidak yakin omongan normatif seperti itu muncul.
Karena di panggung belakang itu power sharing akan didiskusikan secara terbuka yang bersifat.
Titik itu biasanya politisi punya.
Mekanisme atau konsensus yang disepakati.
Dan ukuran paling mendasar berkaitan dengan power sharing adalah berapa kontribusi dari masing masing partai berkaitan dengan governability.
Governability di sini terutama berkaitan dengan kesuksesan pemerintahan.
Nah, dalam konteks ini, Friska, itu diukur oleh seberapa besar kursi yang dimiliki oleh partai pendukung pemerintah di.
nah dalam konteks ini friska itu diukur oleh seberapa besar kursi yang dimiliki oleh partai pendukung pemerintah di parlemen
Pemerintahan dalam sistem presidensial multi partai ekstrim itu ditentukan oleh relasi eksekutif dengan legislatif.
Pada titik ini suka tidak suka Golkar itu kursinya paling banyak di antara partai pendukung Prabowo Gibran.
Jadi semakin besar kursi yang dimiliki oleh suatu partai, itu power sharingnya proporsional.
Itu yang pertama, tentu ada variable lain yang diukur ya, entah itu chemistry.
itu yang pertama tentu ada variable lain yang diukur entah itu kursi yang dimiliki oleh suatu partai itu power sharingnya proporsional
entah itu chemistry atau mungkin juga variable yang tidak semata mata didasarkan pada keanggotaan partai
Kan ada juga jalur menteri yang di endorse oleh partai, tetapi menteri yang bersangkutan itu bukan kader partai yang bersangkutan.
Tetapi kader profesional tapi di endorse oleh partai, kan ada juga jalur semacam itu.
Berikutnya soal power sharing ini yang saat ini dibahas.
Apakah akan mengajak sebanyak-banyaknya parpol yang sebelumnya tidak satu kubu dengan 02?
Artinya parpol-parpol pendukung 01 dan 03.
Artinya kan ini bicara power sharing akan bisa menggerus kemungkinan perolehan kursi di menteri misalnya.
Yang akan didapatkan Golkar, PAN, dan kawan-kawan yang ada di Koalisi Indonesia Maju. Gimana Bang Doli?
Ya, saya kira dua hal ya yang perlu.
Pertama saya kira mengatakan bahwa urusan pilpres, babak pilpres, babak pemilu sudah selesai ya.
Kemudian kita memasuki babak baru untuk menghadapi tantangan yang begitu besar.
Periode 5 tahun ke depan dan 10 tahun yang akan datang ya.
Tentu kita membutuhkan soliditas, ya, persatuan kesatuan. Ini juga narasi yang selalu disampaikan oleh Pak Prabowo. Gitu.
Nah, oleh karena itu komunikasi politik itu penting.
Jadi artinya bagaimana kita menata kembali, membangun kembali ya masalah komunikasi antar kita yang selama ini berkompetisi itu penting.
Nah, bahwa kemudian hasil komunikasi itu nanti ada yang kemudian bersedia masuk dalam pemerintahan.
Atau juga kemudian menyatakan diri dalam luar pemerintahan itu nggak jadi soal.
Nah, jadi itu tergantung kembali kepada partai politik masing masing ya, terutama yang 01 dan 03.
Selama kalau kemudian mereka mengatakan bahwa mereka lebih baik ya berada di luar pemerintahan.
Saya kira nggak ada masalah, itu sama mulianya.
Karena itu pasti juga berdasarkan bagaimana kita sama sama mensukseskan membangun bangsa Indonesia ini ke depan minimal 5 tahun gitu ya.
Nah, jadi, nah bahwa kalau nanti kemudian ada yang bergabung dalam pemerintahan, ya.
Kemudian juga bisa jadi ya mungkin ada komitmen komitmen yang untuk bergabung dalam pemerintahan itu.
Ya buat kita nggak ada masalah ya. Saya kira tadi itu yang saya katakan kembali kepada Pak Prabowo sebagai pemegang hak prerogatif.
Dan saya kira Pak Prabowo paham betul, punya pengalaman dengan apa namanya.
Pilpres-pilpres sebelum presiden presiden sebelumnya.
Saya kira juga nanti akan ketemu formulasi yang paling tepat ya, yang adil, yang fair.
Kemudian win win tadi ya bagi semua orang yang akan terlibat dalam pemerintahan yang akan datang.
Oke, kalau dari PAN catatan meskipun ini hak prerogatif presiden terpilih iya, tapi fairness dalam power sharing ini apa sih kalau yang diharapkan dari PAN?
Ini akan harus mendapatkan dukungan dari.
Oke, last but not least untuk Mas Burhan, power sharing ini kan hal bisa jadi sensitif. Sebelumnya sama-sama berjuang, lalu bagaimana menjaga kekompakan di dalam koalisi Indonesia Maju?
Satu. Berikutnya kalau ada kawan baru yang datang, apa
berikutnya kalau ada kawan baru yang datang apa yang mau burhan chatet
Power sharing dalam konteks pembentukan koalisi di Indonesia itu juga tidak semata mata dengan.
Studi Markus Misner menunjukkan pembentukan kabinet pasca reformasi itu juga ditentukan oleh non party actors selain partai politik.
Termasuk juga representasi oligarki.
Jangan lupa meskipun Pak Jokowi.
Presiden, bukan tidak mungkin.
Pak Prabowo juga mendiskusikan.
Siapa nama nama yang di endorse oleh.
Pembentukan kabinet ke depan.
Kalau misalnya proses power sharing itu.
Akomodasi kepada salah satu.
Pihak tidak mengganggu jatah.
Lain buat pihak yang berkeringat.
Ternyata mengurangi, nah jadi isu.
Kalau misalnya jatah yang dibagi.
Yang mendapatkannya misalnya termasuk.
Mengakomodasi Nasdem atau PKB.
Kementerian negara karena dalam undang undang.
Kementerian Negara jatah maksimum buat.
Pembaginya jangan jangan ditambah.
Tentu akan menimbulkan kompleksitas.
Jangan jangan itu justru malah menambah.
Jangan lupa studi komparatif.
Itu sudah termasuk terbanyak di dunia.
Jangan sampai membuat koordinasi.
Untuk kabinet ke depan malah terganggu.
Kalau nanti postur kabinet terlalu gemuk.
Termasuk juga Golkar, PAN.
Untuk mengamati ini karena akan menarik bagaimana.
Jangan bosan-bosan diundang makanya Mas Viva.
Kita akan diskusi lebih banyak lagi dalam beberapa bulan ke depan.